Ajak Anda bergabung ke Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten untuk melihat penyambutan Timnas U22 yang kemarin baru saja merebut Piala AFF.
Yang Anda saksikan saat ini adalah situasi di terminal kedatangan.
Lokasinya di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang.
Yang Anda saksikan adalah persiapan penyambutan tim Garuda Muda.
Ada Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi, dan kemudian ada Ratu Tisha, Sekjen PSSI sudah ada di lokasi juga.
Kita sudah mendengar keriuhan, sepertinya sebentar lagi skuad Garuda Muda akan segera tampak di layar kaca.
Ya, seperti kita ketahui, Timnas selama 10 hari terakhir bertanding di Kamboja.
Puncaknya tadi malam mengalahkan Thailand dengan skor 2-1 di Olympic Stadium di Phnom Penh, Kamboja.
Awalnya sempat imbang 0-0 di babak pertama, tapi timnas kemudian bangkit, tim Garuda Muda bangkit.
Dan hingga laga tuntas tetap dipertahankan.
Angkanya di 2-1 atas kemenangan Indonesia.
Selamat datang para juara di tanah air Indonesia. Terima kasih atas nama bangsa Indonesia yang telah mengharumkan.
Nama bangsa menjadi juara di AFF Under 22 Championship.
Kita tadi baru saja melihat Teman-teman foto mohon tertib menyesuaikan supaya yang di belakang semua dapat.
Kasih. Ya.
Ya, sebentar lagi kita akan melihat pemain-pemain muda Indonesia.
Oke, yang pertama inilah dia tepuk tangan Coach Indra Sjafri sudah terlihat.
Berikutnya manajer kita, Bapak AKBP Sumarji. Dan inilah dia kapten kita, Andi Setio.
Nugroho yang telah memimpin rekan-rekannya memperoleh.
Juara. Berikutnya kita sambut Osvaldo Haay.
Berikutnya sang striker kita.
Salah satu pencetak gol.
Di babak final yang kemarin melawan Thailand.
Di mana saat ini adalah salah satu.
Yang bertugas di
Polda Metro Jaya.
Berikutnya goalkeeper kita.
Yang juga anak Ragunan ini.